Kenyamanan warga sini teh tanggung jawab Pak RT. Betul. Oh. Lagian Pak RT kan tahu kolam renangnya itu.
Letaknya di mana? Di mana? Di kampung ini. Tuh. Pak RT RT-nya siapa? Siapa? Pak RT. Urusin. Segala-segala ku saya atuh itu ah pusing.
Pusing. Ya udah, nanti saya cek lah ya. Udah tenang. Nanti saya cek keberadaannya dan kebenarannya ya. Nah gitu.
Dong ya. Jadi kita bisa tenang, benar? Iya dong, Ibu Ranti. Ya udah, sekarang Pak RT pergi dari sini.
Kabur pas kita siramin kaki orang.
Kita ikutin yuk. Tapi kalau dia curiga gimana? Tadi aja kan dia kabur.
Waktu kita nyemprotin air ini ke warga-warga.
Ini, aku punya rencana.
Ha, mau ke mana lagi?
Mana sekarang ah?
Ya, mau ke mana?
Kak, kok nggak berubah?
Saya tuh bukan tahu kena air.
Tapi saya lagi nggak boleh kena basah-basahan.
Maaf ya, Kak, kita nggak sengaja.
Ya maaf ya, kita nggak sengaja.
Malam ini kalau berenang enak banget ya.
Ya iyalah, gila, asik banget di sini.
Lu denger kakek kong gak tuh?
Suara apa ya?
Enggak, Kak, lagi seru.
Beneran nggak mau pulang?
Aku
Tadi ada yang narik kaki aku, Kak.
Begini Bang Dak.
Kampung kita ini lagi diteror nih sama hantu duyung yang ada di kolam renang yang baru itu.
Udah banyak tuh warga-warga tuh yang lihat penampakan itu duyung.
Nih, saya nih lihat sendiri tuh.
Serem banget tuh duyung.
Bagaimana nih sekarang tindakan kita nih?
Apa tadi, Pak?
Ini bukan masalah payung.
Lagian siapa sih yang minjem payung?
Mendingan lu diem aja.
Pala gua tuh tambah mumet.
Pusing banget kalau mikirin lu berdua.
Anak buah saya tuh dua-duanya emang gak ada yang benar, Pak.
Lah yang satu lemot.
Lah yang satu budeknya nggak ketulungan, Pak.
Alah, kok malah dijempolin sih?
Atau gue servis tuh kuping.
Aku tambah pusing, bingung, stres, capek.
Ini sebenarnya apa sih bapak yang ngomongin?
Enggak ketulungan sih kamu ah.
Gua tuh ngelayanin lu berdua.
Lama-lama tuh gue bisa stres mati berdiri.
Kok malah dibilang bagus sih? Hah?
Eh, Bang, Mandak.
Daripada aneh bilang ganteng.
Itu lebih bagus.
Emangnya kamu baru nyadar kalau aku tuh ganteng? Hah?
Duh, kamu tuh malu-maluin aku aja.
Assalamualaikum, Bu Okta.
Nah, ini dia nih Pak Rete nih.
Nah, Pak Rete, sini sini Pak Rete.
Kita mau protes ke sini Pak RT.
Mimpi apa sih disamperin sama tiga janda begini nih?
Pak RT jangan GR dulu ya.
Eh, Pak Rete, kita teh bertiga ke sini.
Saya, Bu Messi sama Bu Endang ke sini tuh mau protes sama Pak Rete.
Kalau saya mau protes hal yang beda.
Nah, ini beda dia mah.
Kenapa Zara juga nggak mau ikutan les renang? Kenapa?
Itu sama, protesnya itu sama.
Sih ari kamu teh.
Pak RT, saya juga mau protes.
Kenapa Adam itu nggak mau berenang sekarang?
Jadi kita bertiga anaknya pada enggak mau les renang.
Kelanan. Ini kayaknya salah sambung deh.
Urusan kolam renang nggak mau les renang anak, kenapa lapornya ke saya?
Saya kan RT.
Eh, Pak Rete, kalau saya protesnya ke DPR, DPR teh masih banyak urusan yang lebih penting.
Nah, kalau Pak Rete kan jenderal di kampung ini. Jadi keamanan dan kenyamanan warga sini.
Tanggung jawab Pak Rete.
Lagian Pak RT kan tahu kolam renangnya itu letaknya di mana.
Pak RT, RT nya siapa?
Ya udah, nanti saya cek lah ya. Udah tenang.
Nanti saya cek keberadaannya dan kebenarannya ya.
Nah gitu dong ya. Jadi kita bisa tenang, benar?
Iya dong, Ibu Ranti.
Ya udah sekarang Pak Rete pergi dari sini.
Kenapa pergi seorang saya mau namu sama Bu Okta.

Kalau gitu kita pergi.
Tuh, ah, itu sih saya.
Jangan-jangan mau protes soal kolam renang juga nih, Bokta.
Komandannya aku, kenapa dia yang kamu pijitin?
Sekali-sekali gantian, Bos.
Eh, Pak RT.
Iya, Pak RT.
Mau gak mau, saya mesti ngecek ke sini.
Mereka kan kepo soal hantu duyung itu.
Lagian Pak RT kenapa nggak ngecek aja coba?
Lagian kenapa pakai mampir ke sini?
Makdarit. Maka dari itu saya minta dukungan kalian.
Kalian kan hansip-hansip saya.
Pak RT mau nangkep sapi.
Partisipasi, kok sapi sih? Eh.
Maksudnya itu partisipasi, bukannya mau nangkep sapi.
Duh, aku jadi bingung, lelah, capek.
Ini urusannya kita ngurusin Putri Duyung.
Kan udah meresahkan warga, ya.